Guna memberi akses informasi harga pangan terkini bagi masyarakat, Bank Indonesia dan pemerintah.
Meluncurkan Pusat Informasi Harga Pangan Strategis ataupun PIHPS Nasional.
PIHPS nasional ini menyediakan informasi harga komoditas secara harian.
PIHPS nasional cukup ataupun juga mencakup 164 pasar tradisional.
Yang tersebar di 82 kota di seluruh Indonesia.
Inisiatif pengembangan PIHPS nasional ini dilakukan untuk mendukung perumusan kebijakan pengendalian inflasi. Dari Bank Indonesia.
PIHPS nasional dapat diakses oleh masyarakat luas melalui laman, ini dia perlu Anda catat mungkin, hargapangan.id. Kita bisa memilih lokasi yang kita inginkan, meliputi provinsi, kabupaten,
Nanti masyarakat juga bisa mengunduh aplikasi PIHPS versi Android dan juga iOS yang tersedia secara gratis.
Rencananya pengembangan PIHPS ini akan dilakukan secara bertahap dengan cakupan lebih.
Luas. PIHPS diharapkan dapat melengkapi dan menambah referensi bagi publik dalam memperoleh informasi komoditas.